Gue besar sama Craig David.
Jadi Chefrina Jessie J.
Tapi kayak susah kayak.
Dia membayangkan kayak influence buat musik.
Padahal gue gak suka musiknya dia.
Jadi emang susah.
Maksudnya sekarang udah banyak dong aku.
Tapi album itu kenceng banget dong di.
Kayak album satu Jessie J ke kamu dong, sama.
Tapi Abracadabra enggak.
Rabbit juga cuma satu album.
Album kedua masih oke man Craig David.
Ya, tapi gue maksudnya yang pertama tetap.
Masterpiece yang pertama.
Sebenarnya sih random sih.
Kok ketawa sih?
Nggak, dia ngebayangin rok. Gue.
Gue suka semua.
Cuman entah kenapa rock selalu yang menjadi.
Apa yang kayak gue akan nengok duluan kalau denger musik tuh ada distorsi lah gitu.
Oh, distorsi banget. Gitu.
Misalnya siapa bandnya? Gue akan.
Gue akan subjektif banget kalau udah ngomongin Limp Bizkit.
Sangat-sangat suka mereka.
Tapi di satu sisi gue juga sangat-sangat amat suka Drake.
Itu which is ya itu bertolak belakang sama Limp Bizkit sih.
Kalau Tata mah cepet sayang.
Oh gitu ya.
Terus di sisi lain juga gue suka banget Asian dub. Tuh, kan?
Terus sekarang pertanyaan kedua ini dari
Apakah ke depannya akan tambah personel baru atau tetap bertiga?
Segini aja lah udah.
Kayaknya dia mau daftar nih jadi personel baru gimana?
Kita bertiga aja susah loh.
Tiga aja susah.
Dan dari bertiga aja susah tuh gue belajar kalau berdua aja susah.
Jadi kayak emang ngeband tuh susah.
Ngeband tuh susah ya?
Karena kepalanya banyak.
Apalagi kalau menurut Chef sih.
Gue sih sekali lagi gue nggak tahu karena belum pernah ngerasain.
Tapi menurut dia lebih gampang ngeband yang vokalisnya satu.
Karena at least semua keinginannya.
Kena kayak gitarisnya bisa at least bisa main seenak dia, basisnya main seenak dia.
yang sementara kalau kita kan kita harus bagi bagi partai
Kita harus bagi-bagi cerita.
Dan itu yang susah.
Dan kita semua sukanya beda.
Sia di situ. Iya.
Mungkin nggak tiba-tiba nanti jadi ganti, nggak vokal semua ya, ada yang gitar, ada yang Enggak.
Kayaknya enggak deh.
Mungkin kalau suatu saat akan ada yang main alat mungkin.
Tapi kalau berhenti nyanyi sih kayaknya enggak.
Kayak tiga-tiganya bakal terus.
Terus kan kemarin baru EP nih.
Rencana buat albumnya ada nggak?
Kita jadi kita lagi dalam produksi lagi gitu buat second coming.
Tapi kita nggak tahu second coming ini apa.
Kayak ketika kita lebih fokus kayak kita mau berusaha bikin lagu yang enak gitu.
Jadi kayak kalau misalkan nanti kita kerja 3 bulan dan yang enak cuma satu lagu, ya berarti single.
Kalau yang enak ternyata 10 lagu dan kita ada uangnya.
kita berusaha bikin lagu yang enak
Kalau yang enak cuma 5 lagu, ya kita bikin EP lagi. EP lagi.
Jadi kita nggak mau terlalu kayak Matokin. Matokin.
Soalnya kalau dipatokin nanti ternyata lagu bagusnya cuma dua, delapannya jelek.
Sayang, kasihan yang beli.
Kayak terlalu dipaksain ya.
Jadi ya pelan-pelan aja.
Tapi sekarang udah ada sketch-sketch lagu gitu?
Kira-kira ada berapa?
Baru ada satu.
Sketch sih banyak.
Hari ini rencana.
Mau kedua. Banyak, cuman yang kita kerjain baru satu. Harus.
Itu maksudnya soundnya sama.
Based.
Based on apa lagi mood kita lagi ke mana sekarang sih. Dan Gitu.
Dan gue bisa bilang akan ada banyak hal yang bisa kejadian dalam waktu 3 bulan.
Jadi kayak kita nggak berani buat bilang, oh ini bakal begini atau.
Tapi targetnya 3 bulan ya?
3 bulan ada sesuatu yang baru gitu.
Iya sih, kita pengennya sih sebelum akhir tahun.
Sebelum akhir Sebelum akhir tahun ada.
Ada apa kayak yang keluar gitu.
Mau bikin konser tunggal mungkin? Enggak. Enggak. Kenapa?
Tertarik sama konser tunggal.
Kita ngerasa kita belum segitu besar untuk bikin show sendiri.
Tapi mungkin kalau kita bikin small gig sendiri sih ya, mudah-mudahan kita bisa bikin dalam waktu dekat.
Tapi kalau konser as in
Konser tunggal, maha. Iya,
Sampai ke depan pun nggak kepikiran.
Kita nggak tahu.
Gue yakin pasti pemikiran akan beda ketika kayak sekarang kita ngerasa kita band kecil.
Dan ketika suatu saat band kecil ini bisa jadi besar, mungkin mindsetnya akan berubah.
Jadi ya gue nggak berani, gue nggak berani ngomong apa-apa.
Gitu. Kalau di festival sendiri kalian ada nggak sih pengen, aduh, pengen kolaborasi sama siapa gitu?
Kolaborasi sih enggak.
Tapi kalau gue maksudnya mewakili dua anak ini, kita tuh cita-cita kita tuh ini kecil.
Cita-cita kita tuh jadi opener.
Kita akan nikmatin banget jadi opener dari band yang kita suka banget gitu. Kayak
Kayak rasanya tuh maksudnya lain ya ketika lo dikasih kesempatan buat nge-present band yang akan naik.
Dan band yang akan naik nih lu suka seperti orang-orang yang datang beli tiketnya suka gitu.
Kira-kira band yang ini akan datang ke Indonesia.
Wah, gue mau nih jadi openingnya. Gue sih nggak.
Gue sih pengen yang nggak datang ke Indonesia.
Maksudnya gue ikut tour bareng.
Mereka gitu. Oh, Oh, yang ikut tour bareng ya. Itu loh band.
Band Indonesia enggak lah.
Nanti disuruh nyanyi Indonesia Raya doang.
Tapi siapa artisnya ada?
Banyak sebenarnya, bingung kalau ditanya ini.
Gue mau buka Ellie Goulding.
Gue mau buka Drake.
Bukan
Kalau gue mau nangis-nangisin di belakang sama Jessie J, gue sih nggak mau buka opening. Gue.
Kalau dia cukup satu backstage aja dia udah senang.
gak usah buka
Buka. Oh, nggak usah buka, tapi.
Cukup satu exposure udah senang. Jadi ya. Ya.
Ya pokoknya kita mau jadi, kita salah satu cita-cita kecil kita.
Kita menjadi opener dari band yang kita suka banget.
Terus kalian ini di luar musik ya.
Kalian lebih pengen ngobrol sama siapa sih?
Misalnya, wah, orang ini pemikirannya asik banget nih.
Gue pengen banget deh ngobrol serius atau ngobrol bercanda-bercanda aja sama seseorang gitu.
Yang menginspirasi kalian, ada nggak sih?
Iya, aku pengen ngobrol lagi sama dia.
Kayak musik lu ini enak banget gitu.
Kalau misalnya dikompilasi-kompilasi, dikombinasikan dengan lagu kayak pengennya gue gimana ya?
Gitu. Karena dia, gue nggak tahu otaknya dia nyari note enak aja.
Dia sama Sia sih gue dua.
Oh ya, suka.
Konversi juga ya?
Kayak dia sih.
Dia maksudnya.
Dan kita berdua nggak ada masalah sama sekali, Mas ya.
Gue soalnya nggak tahu apa yang udah Sia jalan dalam hidup sehingga lagunya bisa jadi kayak gitu ceritanya.
Itu kalian kalau cover-cover gitu emang keharusan atau kalian mau apresiasi lagunya aja?
Sebenarnya kan kalau misalnya kita kan masih EP nih.
Kalau kita ada manggung sejam, mana bisa tuh 5 lagu gitu.
Lagu paling 20 menit gitu kan.
Kita cover karena sebenarnya berawal dari keterpaksaan.
Oke, ini untuk manggung sejam memenuhi kuota itu.
Cuman tapi apa, kita pun memilih covernya pun yang kita suka gitu.
Jadi kita lumayan sering kok kayak misalnya mau manggung di mana, di request lah gitu kan.
Udah tenang aja apa.
Gue bakal bawain cover karena emang lagu gue sendiri pun nggak cukup.
Tapi ya udah.
Lo nggak usah request gue sampai sana gitu.
Kita akan membawain cover yang kita suka.
Tapi kalian sendiri nantinya pengen nggak menghilangkan cover-cover itu di setiap penampilan?
Ngurangin ya?
Akan selalu jadi hal yang.
Kalau dari aku pribadi ya.
Gue senang berbagi.
Kayak gue seneng bawain lagu yang gue suka banget tapi orang nggak tahu.
Dan pas pulang mereka cari.
Mereka kayak, aduh, untung gue nonton Dekat tadi, gue jadi tahu mereka.
Kayak sekarang udah ada beberapa orang.
Kayak gara-gara dekat kita tahu MIA.
Dan kita seneng banget gitu.
Maksudnya kayak ya kita senang berbagi gitu.
Jadi ya akhirnya kita jadi bisa tukeran musik.
Dan segala macam.
Gue jadi opener MIA juga gue mau tuh tadi.
Waduh, Itu. Baru kesebut tuh.
Berarti harapannya bisa sepanggung sama MIA.
Selain itu harapannya ada lagi? Ya.
Ya, kita pengen besar pasti gitu.
Kita pengen besar.
Mudah-mudahan kita bisa besar dengan cara seperti ini gitu. Kita.
Kita senang sama apa yang kita lakuin setahun ini.
Kayak walaupun merangkak, tapi kita ngerasa kita mengetuk pintu yang tepat.
Kita main di acara-acara yang tepat gitu dan
Dan yang paling penting kita dikenal dengan orang secara tepat gitu.
Kayak orang yang tahu Dekat tuh tahu kalau Dekat ini bukan ganti nama dari Tangga.
Tapi Dekat ini emang band baru.
Kayak orang yang tahu dekat selama setahun tahu kalau misalkan kita manggung.
Mereka nggak akan denger hebat lagi gitu.
Ini emang band yang completely new yang emang mukanya kebetulan sama aja gitu. Dan
Dan itu yang kita senang.
Semoga kita bisa besar dengan cara kita.
Semoga kita bisa berumur panjang.
Semoga kita tetap punya perasaan sesenang ini sama band kita sampai ke depan.
Itu yang paling penting ya menurut gue gitu.
Ya, tapi kan itu main bareng.
Itu bukan kayak opener touring gitu nggak.
Maksud gue kayak ya dari tadi kita ngomongin band luar, tapi ya di sini ada Sheila on 7.
Apa pun yang terjadi, walaupun kita tahu mungkin pasar Sheila on 7 sama Dekat beda banget.
Walaupun nanti kita manggung.
Dan fans Sheila kayak apa nih, apaan sih nih band berisik terus segala macam.
Oh, dan akan
Kita senang sama Sebentar lagi ya.
Nanti untuk lagu terakhir akan bawain Kembali Bekerja.
Kita akan kembali bekerja juga di sini.
Tiba sudah di akhir acara.
Terima kasih untuk yang sudah nonton.
Yang udah nontonin di website.
Ada yang udah jawab pertanyaan, udah nanya-nanya.
Banyak banget yang nanya dekat.
Udah ada yang menang belum jutaan rupiahnya tadi?
Ya, nanti akan diumumkan selanjutnya ya.
Untuk tim Detik TV, terus sama tim yang lain yang di sini. Gimana sih itu belanjanya?
Dan kanal internasional yang sudah mau mengizinkan saya bersenang-senang sedikit di sini.
Akhirnya keluar dari kanal kematian ya.
Nah, jadi lagu selanjutnya adalah Kembali Bekerja.
Dan kita akan kembali bekerja.
Angkat tanganmu di udara.
Angkat tanganmu di udara setinggi-tingginya.
Angkat tanganmu di udara.
Esok hari kita kembali bekerja.
Esok hari kita kembali bekerja.
Angkat tanganmu di udara.
Setinggi-tingginya tunjuk angkasa.
Nikmatilah waktu kita, karena esok hari kita kembali bekerja.
Berbahagia di hari ini, lupakanlah sejenak esok hari.
Peluh keringat mengejar rupa, berhadapan dengan semua masalah.
Banting tulang sampai pulang mengharapkan.
Berlian ada di tangan, dapat pujian.
Kadang juga omelan. Ini liburan, ayo kita gila-gilaan.
Angkat tanganmu di udara.
Angkat tanganmu di udara setinggi-tingginya, ayo. Angkat tanganmu di udara setinggi-tingginya.
Esok hari kita kembali bekerja. Esok hari kita kembali bekerja. Angkat.

Udara.
esok hari kita kembali bekerja
angkat tanganmu di udara setinggi tingginya
Kau boleh turunkan bila lelah.
Tak apa-apa, tapi tetaplah tersenyumlah.
Aku mengerti sulit berpesta membayangkan esok hari.
Uang dicari untuk hidup, hidup untuk dihidupi.

Keluar dari kerangkeng, terasa manis bagai permen.
Your life you can hidupi malam ini dengan musik kami, man. Angkat tanganmu di udara.
Angkat tanganmu di udara setinggi-tingginya.
Angkat tanganmu di udara setinggi-tingginya.
Esok hari kita kembali bekerja.
Esok hari kita kembali bekerja.
Esok hari kita kembali.
Ayo jangan ragu, party tanpa.
Esok hari kita kembali bekerja.

Panggil sama malu kita.
Nikmati waktu, angkat tanganmu, ayo jangan.
Wanita pemalu, Esok hari kita kembali bekerja.
Jangan ragu, party tanpa malu, Esok hari kita kembali bekerja.
Ayo jangan ragu, party tanpa malu, kita nikmati waktu. Esok hari kita kembali bekerja. Angkat tanganmu, ayo jangan ragu, party tanpa malu.